Ya, masih bersama kami di Good Morning, pemirsa, masih berhubungan dengan vonis yang dijatuhkan ya.
Selama 2 tahun penjara bagi Basuki Cahayapurnama, berbagai reaksi muncul.
Setelah terdakwa kasus penodaan agama Basuki Cahayapurnama atau Ahok ini.
Kemarin kita ketahui sudah divonis 2 tahun penjara.
Masyarakat yang pro maupun kontra Ahok. Tangis warga ini tak terbendung saat mobil yang membawa Ahok memasuki halaman Rutan Cipinang Selasa siang kemarin. Mereka sedih dan kecewa mengetahui Ahok divonis.
Sementara ratusan massa pendukung lainnya berjuang melewati pagar rutan.
Agar bisa bertemu Ahok.
Vonis 2 tahun yang dijatuhkan hakim memang mengundang berbagai reaksi. Tidak hanya bagi yang pro Ahok, namun juga bagi mereka yang mendukung Ahok dihukum. Keputusan hakim itu menurut saya sih tidak adil ya. Nggak adilnya kenapa? Nggak adilnya karena kan dari banyak sisi dari ketua FPI itu yang siapa tuh Pak? Ya, Habib Rizieq. Iya. Itu kan kasusnya udah nggak diterusin lagi. Sedangkan Ahok aja masih terus dilanjutin kan.
Menurut saya sih kalau misalnya kalau dia di per ini.
Jadi kayak ada ngasih hukuman yang lebih.
Berat lagi karena seolah-olah tuh pihak yang lainnya tuh nggak ada yang berani.
Melecehkan agama lagi gitu.
Seharusnya ya 5 tahun lah.
Ditambah karena sesuai dengan peraturan hukum itu.
Kalau tidak peraturan hukum itu jadi seolah-olah tuh pihak lainnya ada ngikutin.
Oh, pidananya cuma segini-segini, nggak terlalu berat.
Oh, lebih ringan berarti.
Jadi harusnya ditambah.
Tambah sesuai dengan hukuman itu 5 tahun ya 5 tahun. Gitu.
Setelah jatuhnya vonis, Ahok ditahan di Rutan.
Cipinang kemudian dipindahkan ke Makobrimob Kelapa II Depok.